Ribuan warga di Sidoarjo, Jawa Timur harus antri beberapa bulan ke depan untuk mendapatkan IKTP.
Nomor urut warga yang antre terus bertambah karena keterbatasan pasokan belangko dari Kementerian Dalam Negeri.
Pemandangan sehari-hari seperti ini terjadi di kantor Kecamatan Sidoarjo, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Sebagian warga ini datang ke kantor kecamatan untuk membuat KTP elektronik atau IKTP.
Mereka berusaha secepatnya membuat IKTP karena mendengar kartu tanda penduduk model lama tidak akan berlaku lagi.
Sebagian di antara mereka sebenarnya sudah pernah direkam datanya 3 tahun silam, tapi KTP elektronik tidak juga ada di tangan. Lihat kamera tuh Ilhan.
Ini seperti yang menimpa salah satu warga perumahan Megersari, Sidoarjo.
Proses perekaman saya yang lama sudah jadi atau belum. Nah.
Ternyata dari sini dianjurkan untuk mengurus KTP baru.
Proyek iktp yang dimulai 2011 memang tak mulus, sehingga Izul tak juga mendapatkan kartu meski sudah diproses 3 tahun silam.
Sejumlah masalah ini mulai dari sumber daya manusia aparatur yang belum siap, hingga keterbatasan alat perekam data.
Persoalan sekarang bertambah dengan terbatasnya belangko iktp.
akibatnya antrian warga yang ikut mencari kartu ini dan juga mencari kartu yang tidak ada di tangan

ini adalah satu dari masalah yang terjadi
iktp ingin membuat iktp semakin menumpuk bahkan mencapai enam orang
Sementara sejak April lalu, Kecamatan Sidoarjo hanya mendapat 50 belangko kosong setiap hari.
Padahal permintaan mencapai ratusan.
Untung saja, sekarang pasokan sudah ditambah.
Punya printer 3.
Printer 3 itu minimal satu hari bisa cetak 500 keping.
Kalau kita dikasih seperti kemarin 2000 keping.
Insya Allah dalam satu bulan sudah lunas semua.
Sekarang kita hanya kasih 50 keping.
Jadi nunggu antri, nggak tahu sampai kapan kita nggak tahu.
Sebagai antisipasi, kecamatan terpaksa mengeluarkan surat keterangan sebagai pengganti IKTP.
Yang juga berfungsi sebagai nomor urut pencetakan iktp.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.